Lucu dan mengemaskan, bukan?
Ya, ratusan ekor kucing dari berbagai ras ini unjuk gigi di depan para juri yang didatangkan dari belahan dunia.
Dalam gelaran International Cat Show yang digelar di kawasan Gajah Mada, Jakarta Pusat, Sabtu siang.
Awalnya, kucing-kucing tersebut dinilai secara fisik sesuai ras masing-masing.
Kucing-kucing lucu ini juga saling adu cantik dan pintar.
Dari hasil seleksi, ada beberapa kucing yang masuk nominasi dan mendapatkan gelar terbaik di setiap kategori.
Vice President World Cat Federation mengapresiasi event internasional Cat Show yang gelarannya semakin baik setiap tahunnya.
kucing kucing tersebut benar benar berubah untuk kualitas yang bagus
For excellent quality. More and more best cats in that part of the
Berbeda dengan perlombaan pada umumnya, kontes kucing internasional ini mendapat antusiasme tinggi dari para peserta yang datang dari berbagai wilayah di Indonesia.
Para cat lovers berharap event seperti ini dapat digelar rutin untuk memberi pengetahuan merawat kucing yang lebih kompeten.
Ini dia Postdoc.
Dreams Park, fasilitas baru sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Summarecon Serpong, Kabupaten Tangerang, Banten.
Untuk bisa bermain di sini bersama anjing kesayangan, pengunjung dikenakan biaya Rp100.000 pada hari Senin hingga Jumat.
Dan Rp150.000 pada akhir pekan yang berlaku untuk satu hewan dan satu pendamping.
Tapi sebelum masuk ke arena bermain, setiap anjing diharuskan menjalani pemeriksaan.
Kesehatan sebagai antisipasi penularan virus atau kutu.
Fasilitasnya cukup beragam, mulai dari tantangan hingga kolam renang dengan petugas khusus yang disiagakan.
Kalau ada yang mau konsultasi seputar kesehatan anabul kesayangan, petugas medis.
Juga ada. Banget, seru banget sih, jadi anjing bisa pada main-main. Terus.
Poolnya juga gitu, jadi lebih sosialisasi sama anjing-anjing lain juga kan. Fasilitas oke sih, terus tadi juga petugas-petugasnya gercep-gercep banget. Demi
Keamanan terdapat dua area untuk memisahkan anjing berukuran besar dan kecil.
Khususnya juga para dog lovers yang di mana mereka bisa mencari tempat untuk bisa bermain dan menghabiskan waktu bersama hewan-hewan peliharaannya.
Bagaimana? Sudah tidak bingung lagi kan kalau mau ajak anjing peliharaan Anda bermain dan bersosialisasi dengan anjing lain?
Tim Liputan.
CNN Indonesia.